Yang berbunga pada pandangan pertama.
Oh Tuhan, tolonglah, aku cinta dia.
Vidi Aldiano masih menjadi satu dari sedikit solois pria muda Indonesia yang aktif berkarir hingga kini.
Mengawali karir tahun 2005, ia sempat vakum tidak merilis album selama 5 tahun ke belakang.
Terakhir, ia merilis album Dunia Baru tahun 2013 dengan single mash up lagu lama Pupus Kasih Tak Sampai.
Kini Vidi sedang melakukan proses rekaman album terbarunya berjudul Persona yang akan rilis pertengahan Agustus 2016.
Tema albumnya kali ini adalah retro modern.
Kita sepakat akhirnya tema yang kita usung itu retro modern.
Retro modern. Retronya tuh terserah interpretasi orang kan beda-beda.
Retro tapi ada.
Jadi kolaborasi-kolaborasi terjadi pun juga gue memilih orang-orang atau grup yang menurut gue masuk dengan konsep album gue ini.
Apa sih yang Vidi Aldiano ingin sampaikan melalui album terbaru ini?
Nah, sesuai dengan judul albumnya kan Persona sebenarnya.
Jadi persona kan tuh sebenarnya kayak topeng kan, topeng atau karakter gitu sebenarnya.
Dan gue mau menyampaikan sebenarnya kalau misalnya di album ketiga ini banyak sekali sebenarnya karakter Vidi Aldiano yang belum terungkap.
Mungkin di mata masyarakat umum gitu.
Yang kata lu bilang tadi kan, gue dikenal banyak sebagai penyanyi pop.
Tapi sebenarnya banyak sekali dari mungkin dari segi musikalitas gue yang belum terangkat.
Dalam album Persona, Vidi menyanyikan 9 lagu plus satu track tambahan.
Lagu-lagu yang menggambarkan berbagai jenis perasaan ini.
Ada yang baru, ada pula yang recycle lagu lama.
Merilis album bukan perkara mudah.
Persaingan yang semakin ketat di industri musik.
Membuat Vidi sadar harus mengatur strategi agar laku di pasaran.
Bagaimana seorang Vidi memilih strategi marketing agar album ini nantinya sukses bukan hanya secara kualitas, namun juga kuantitas? Wis.
Yang jelas gue dari artwork albumnya dulu pertama itu gue sekarang gue kerjasama dengan salah satu platform digital yang menaungi 35.000 desainer di Indonesia.
Gue juga akan ada artbooknya juga.
Karena buat gue konsep albumnya menarik banget.
Tapi dari segi digital, sekarang gue lagi menaikkan banget nih semua apa ya, social media.
Selain mengerjakan album terbaru, Vidi dan tim juga sedang menyiapkan konser tunggalnya yang kemungkinan digelar akhir tahun ini atau awal tahun depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.